Tapi kita tahu bersama bahwa minggu lalu ada kejadian yang kurang mengenakan di Monas.
Ada orang yang bagi-bagikan sembako kemudian sangat padat di sana hingga akhirnya menyebabkan korban jiwa ya.
Ada keluarga Rizky Saputra, salah satu bocah yang tewas setelah ikut mengantri pembagian sembako di Monas Sabtu lalu berharap mendapatkan keadilan dari panitia penyelenggara.
Keluarga mengklaim Rizky meninggal karena terinjak-injak peserta antrian.
Namun pihak kepolisian menyatakan Rizky meninggal bukan karena antri sembako.
Melainkan karena mengalami dehidrasi dan suhu panas tinggi.
Rizky Sahputra, bocah yatim yang meninggal dunia saat ikut ibunya mengantri pada acara pembagian sembako di Monas Sabtu lalu, telah dimakamkan di Bogor, Jawa Barat.
Namun kesedihan keluarga masih mengiringi kepergian Rizky.
Keluarga meminta panitia penyelenggara berlaku adil atas meninggalnya Rizky karena terinjak-injak peserta antrian di Monas.
Menurut sang ibu, saat ikut mengantri sembako, Rizky sempat meminta makan.
Namun karena tidak adanya pengawasan yang baik dari petugas yang berjaga,
Rizky tiba-tiba terjatuh karena terdorong peserta antrean lain.
Sebelum meninggal, Rizky sempat mendapat pertolongan di posko kesehatan Monas.
Namun Rizky menghembuskan napas terakhir di Rumah Sakit Tarakan setelah dirawat beberapa jam.
Selain Rizky, satu anak lain bernama Mahesa Junaidi juga meninggal setelah ikut mengantri sembako.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno juga mengatakan jika dua anak meninggal akibat berdesak-desakan.
Namun, Polda Metro Jaya membantah jika kematian dua anak tersebut akibat berdesak-desakan saat mengantre sembako.
Kedua anak itu meninggal karena sakit saat berada di luar area Monas pada Sabtu lalu.
Selain mempunyai riwayat penyakit, Rizky meninggal disebabkan karena mengalami suhu panas tinggi.
Sementara itu Mahesa yang sebelumnya sempat pingsan di luar pagar Monas.
Meninggal karena mengalami dehidrasi dan suhu badan tinggi. Dia di luar pagar kita temukan tergeletak di situ, ya, tergeletak pingsan. Artinya bukan saat mengantri sembako ya? Oh enggak, bukan. Dia tidak antri ya, tapi kita menemukan seorang laki-laki pingsan.
Di luar Monas, di luar pagar, tidak di dalam Monas, tidak ya. Kita tolong di sana gitu. Berarti untuk keduanya dipastikan itu bukan korban yang karena mengantri. Bukan, ya bukan antrian. Acara pembagian sembako gratis untuk warga miskin Jakarta di Monas.
Digelar oleh Forum Untukmu Indonesia.
Izin pelaksanaan acara tersebut kini menjadi kontroversi.
Pemerintah Provinsi DKI menyatakan, izin acara ini adalah pemecahan rekor menari, bukan pembagian sembako.
Ke depan, setiap kegiatan itu memiliki satu tingkat kedisiplinan yang tinggi.
Karena mereka izinnya itu adalah tari, tapi menyisipkan, menyusupkan membagi sembako gratis yang akhirnya menjadi.
Sandi menyatakan, jika Forum Untukmu Indonesia.
Telah bertemu dengan Dinas Pariwisata DKI Jakarta.
Dan telah menyesal serta meminta maaf atas peristiwa tersebut.